Makasih ya. Thank you. Bu Bos. Iya ya. Pak Bos Al, Bu Bos.
Aduh, thank you ya.
Kasian Pak Bos Al.
Coba kalau ada Mbak Andin.
Pasti ada yang ngurusin.
Kalau nggak ada bini.
Kalau jatuh nggak ada yang ngurusin.
Iya, Ma, masuk, Ma.
Ada yang luka atau cedera?
gak ada apa apa
Cuma jatuh dari tangga aja.
Kamu tuh jangan macem-macem deh.
Kamu jangan macem macem.
Walaupun sakitnya belum terasa.
Bukan tangga rumah.
Ini yang sakit.
Masih bisa jalan?
Kamu besok datang mediasi ya.
Aku gak akan datang, Ma.
Keputusanku udah bulat.
Dan sudah tepat.
Kamu harus pertahankan pernikahan kamu sama Andin.
Sekali lagi, I beg you.
Kamu pikirkan Andin.
Kamu pikirkan Reina.
Siapa yang akan jaga mereka?
aku juga berharap bisa seperti itu
Aku juga berharap bisa seperti itu.
Tapi yang utama sekarang adalah kebahagiaan Andin.
Apa pun keputusan Andin.
Aku akan terima.
Kamu denger mama kan? Ya.
Udah lama gak usah dibahas.
Malam ini biar tidur sama aku aja di sini ya.
Rena nginep di rumahnya Andin.
Tadi mama anterin Rena ke sana.

Mama ke rumahnya Papa Surya.
Tadi kata mereka mama tuh ke supermarket.
I'm sorry.
Minta mereka.
Mama ketemu Andin.
Kan?
dia seneng sekali nunggu minta reina
Andin, ketemu mamanya.
Tadi dia sangat senang.
Pikirin Rena sekali lagi.
Apa kamu mau membuat hidup Rena seperti ini?
Harus memilih satu di antara mama atau papanya.
Pertahankan pernikahan kamu.
Dan sekali lagi, Mama gak lelah.
Tidak akan pernah capek ngingetin kamu.
Untuk terus berjuang.
Dan Mama harap ikatan cinta antara kamu dan Andin tidak akan pernah pudar ataupun putus.
Gue tahu semua yang mama katakan itu benar.
Tapi gue gak bisa lupain perkataan Papa Surya.
Semakin gue terus berusaha mendapatkan Andin kembali.
Gue hanya akan membuat mental Andin semakin tersiksa.
Think it over.
Kamu pikirin ya.
Mama keluar ya.
Gak apa-apa ya?
Yaudah, kamu istirahat.
Mama juga istirahat ya.

Aku gak akan rela kalau sampai rumah tangga.
Aldebaran dan Andin sampai hancur.
Semoga Al bisa berpikir jernih.
Sehingga mau datang mediasi besok.
Aku masih di Jakarta kok, Tante.
Di Jakarta? Kamu gak jadi balik ke Boston?
Iya tante, aku gak jadi pergi.
Aku bakalan stay dulu deh di sini.
Tante senang sekali dengarnya.
Indira, mama kamu gimana?
Soal mama, aku udah telepon mama kok, Tante.
Dan dia setuju.
Dan dia kan juga udah sehat.
Dia pasti seneng kok tinggal di sana.
Iya sih, ya juga.
Ya udah kalau gitu, aduh.
Jadi kita bisa sering-sering ketemu ya, Michi.
Besok mereka akan ada mediasi.

al gak mau datang

jadi aku gak mau datang

jadi aku gak mau datang
jadi aku gak mau datang

jadi aku gak mau datang
Padahal mediasi itu salah satu jalan.
Supaya Al bisa memperbaiki hubungan sama Andin.
Ada yang bisa aku bantu, Tante?
Tante butuh bantuan kamu.
Memperbaiki hubungan Al dan Andin.
Banget ya. Bobo ya sayang, udah malem. Ma.